Setelah terjadi tanah longsor, perbaikan di wilayah Cijeruk, Kabupaten Bogor dijanjikan segera dilaksanakan.
Pemerintah akan berfokus pada sektor permukiman warga dan jalur kereta api Sukabumi Bogor.
Rencananya perbaikan jalur kereta api akan memakan waktu 10 hari.
Sementara selama perbaikan, warga bantaran rel longsor diungsikan.
Ada beberapa pekerjaan rumah yang dijadwalkan diselesaikan setelah tanah longsor terjadi di Cicurug, Bogor.
Beberapa di antaranya pemakaman jenazah korban di Kampung Leuwinanggung, Cicurug, dan pendampingan terhadap keluarga korban.
Kemudian tindakan preventif akan dilakukan pemerintah daerah.
Beberapa program yang dijanjikan akan dilaksanakan antara lain relokasi warga yang tinggal di titik rawan tanah longsor.
Bukan hanya di kawasan Cijeruk, tetapi juga di wilayah lain yang tersebar di Jawa Barat dan pencegahan banjir.
Penanggulangannya tentu yang preventif.
Preventif dengan berbagai tindakan penghijauan.
Membentuk kembali embung-embung.
Kemudian check dam diperbaiki, biover dan lain.
Itu kan terus-terusan ya, ribuan, ratus ribuan, jutaan biopori kita buat setiap tahun.
Bukan hanya wilayah pemukiman warga yang terkena dampak tanah longsor Cijeruk.
Rel kereta api jalur Sukabumi Bogor juga terkena imbas.
Pancang penahan yang roboh akan dibangun ulang.
Perbaikan penguatan infrastruktur akan dilaksanakan menyeluruh.
Kamis pagi, ratusan petugas KAI mulai mengebut pengerjaan di jalur rel longsor.
Lintasan Stasiun Maseng, Kecamatan Cijeruk, Kabupaten Bogor.
Pekerjaan dimulai lantaran operasi pencarian korban yang tertimbun longsor telah usai.
Material konstruksi rel mulai dipindahkan menggunakan kereta troli.
Petugas juga mengecek jalur yang berpotensi alami longsor susulan.
Nantinya petugas akan memasang 4 unit tiang perancah penyangga di lokasi longsor.
Serta baja hongbim sepanjang 30 meter.
Jadwal perbaikan lintasan darurat diperkirakan memakan waktu 10 hari.
Sehingga operasional kereta jurusan Bogor-Sukabumi
Baru bisa beroperasi 2 minggu ke depan.
Kiraan kami Pak, kalau cuaca normal Pak ya, cuaca normal.
Taksiran kami sekitar kurang lebih 7 sampai dengan 10 hari, Pak.
Jadi nanti untuk teknis konstruksinya kita akan melakukan pemasangan konstruksi baja darurat, Pak ya.
Kita memasang tiang-tiang baja, yaitu di area yang longsor, kurang lebih ada sekitar 4 tiang nanti Pak kita pasang.
Guna mengantisipasi dampak longsor susulan, ratusan warga yang tinggal di pemukiman bibir rel longsor.
Akan diungsikan selama pengerjaan rehabilitasi rel dilakukan.
Konstruksi jalur rel darurat ini nantinya mampu dilintasi kereta dengan batas kecepatan 5 km per jam.
Tim Liputan, Transmedia.